terutama ayahnya ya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
Jadi dengan adanya pandemi ini ayahnya WFH kebanyakan, jadi lebih maksimal gitu.
Untuk jadi awalnya mereka nggak deket jadi sangat dekat.

Klinis Desi Ilsanti menjelaskan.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
Kedekatan dan kebersamaan yang dipupuk sejak dini akan menciptakan individu yang kuat dan percaya diri di masa yang akan datang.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
Manusia itu akan lebih mudah untuk belajar ketika dia melihat secara langsung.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
Pandemi tak harus dihadapi dengan kecil hati.
Selalu ada hikmah di balik ujian, bukan?